Tidak usah kau takut. Di sini tempat kekuasaan. Dan bakalan kau menjadi ratu di sini. Menarilah, Nyai.
Demiku, apa pun perintahmu akan kukabulkan semua. Nyai, Nyai teh jangan mau dipaksa sama.
Tua ini, Nyai. Diam kau. Jangan banyak bicara. Nyai harus
Menikah denganku. Kalau tidak,
Ampun Kisanak. Ampun. Sekarang jawab. Siapa di antara kalian yang mau mati lebih dulu?
Kalian berdua pantas mati.
Pemanah Rasa, kita bertemu lagi.
Maaf, Pamanah Rasa. Kenapa kamu melarangku untuk membunuh mereka berdua? Mereka berdua adalah pengkhianat. Apakah kamu berpihak pada mereka berdua?
Tidak, aku tidak memihak kepada mereka. Mereka sudah meminta ampun, maka ampunilah mereka. Seorang kesatria akan mengampuni musuh-musuhnya yang sudah menyerah.
Tapi Pemanah Rasa.
Mereka berdua adalah pembohong. Mereka pengkhianat. Dan mereka pintar berpura-pura. Mereka berdua pantas mati.
Berbohong atau tidaknya mereka, itu urusan mereka di hadapan Sang Maha Pencipta. Kita tidak pernah diperintahkan untuk membelah dada manusia. Terlepas mereka berbohong atau tidak, maka ampunilah mereka.
Dan terlepas mereka tulus atau tidaknya meminta maaf, maka maafkanlah mereka.
Baiklah, kalian dengar.
Kali ini kalian berdua aku maafkan.
Tapi kalau sekali lagi kalian menghasut penduduk.
Aku akan membunuh.
Pajajaran memerlukan orang-orang sepertimu.
Maaf, Pamanah Rasa.
Supaya aku bisa bertemu dengan Prabu Siliwangi.
Jika kau pergi ke Pajajaran.
Dan menemui Prabu Siliwangi.
Siapa tahu saja.
Menjadi seorang nayaka.
Mau bertemu denganku.
Aku adalah pemuda dusun.
Yang tidak memiliki apa-apa.
Bisa jadi pada saat aku sampai di gerbang istana.
Aku sudah diusir.
Bawalah ini, Balapati.
Jika ada prajurit yang menghalangi.
Tunjukkanlah ini kepada mereka.
Dan mereka akan mengantarkan.
Untuk bertemu dengan Prabu Siliwangi.
Daun lontar ini bisa memuluskan jalanku.
Untuk menemui Prabu Siliwangi.
Setibanya kau di Pajajaran.
Kau akan mengetahui.
Apakah dia orang penting dalam istana?

Baiklah, Pemanah Rasa.
Terima kasih atas bantuanmu.
Dari mana dia mendapatkan ilmu?
Kanuragan setinggi ini.
Aku.
Aku
Bagaimana dengan lukamu di sana?
Tapi aku bersyukur.
Ada di pihak Pajajaran.
Kau datang juga, Nyai yang cantik.
Menara yang indah.
Sesuai parasmu yang cantik.
Tidak usah kau takut.
Di sini tempat kekuasaan.
Kau menjadi ratu di sini.
Akan kukabulkan semua.
Nyai teh jangan mau dipaksa sama.
Tua ini, Nyai.
Jangan banyak bicara.
Nyai harus menikah denganku.
Nyai akan tahu akibatnya.
Semua sudah kupersiapkan.
Jangan buat gagal.
Jangan bikin aku malu.
Saya tidak mau melihat.
Nyai dipaksa sama bandot tua ini, Nyai.
Aku tidak terima diperlakukan seperti ini.
Apalagi dijadikan simpanan.
Oleh bando tua ini.
Aku merasa terhina.
Dan aku merasa dijebak.
Kamu harus menuruti kemauanku.
Yang menghalangi untuk
Aku akan turuti permintaan bando tua ini.
Karena aku tidak mau.
Paman Lengser dicelakai.
Hanya karena diriku.
Marilah dimulai.